Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menegaskan seluruh ASN di Indonesia agar tidak melakukan mudik Lebaran.
Hal ini disampaikan Tito di kantor Balai Kota Makassar, Kamis siang.
Tito menyampaikan pihaknya sudah melakukan rapat bersama dengan Menko PMK, Menko Ekonomi, dan Menko Polhukam.
Rapat juga dilakukan bersama jajaran Polri, TNI, Kemendagri, Perhubungan, kemudian juga Kementerian Kesehatan dan Satgas COVID.
Kemendagri juga melakukan kampanye agar tidak mudik, termasuk larangan bagi ASN dan pegawai BUMN.
Awal pemudik, asal pemudik, saya ulangi daerah tempat pemudik ya.
Ini mereka kita berikan kampanye-kampanye, penjelasan-penjelasan untuk mereka tidak mudik, termasuk misalnya larangan.
Bagi ASN, BUMN untuk tidak mudik. Bahkan ada beberapa swasta pun yang melarang karyawan-karyawannya untuk mudik. Itu ya. Dan langkah ini dilakukan secara masif. Mudik Lebaran diperketat tahun ini, namun pemerintah tetap mengizinkan mudik lokal dalam satu wilayah aglomerasi. Pergerakan manusia tetap diperbolehkan, namun dalam area yang lebih terbatas.
Untuk membahas mudik lokal ini, langsung saja saya menyapa narasumber kami yang sudah terhubung secara daring.
Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19, dan Trubus Rahadiansyah, pengamat kebijakan publik.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Selamat malam, Mbak Elvira, salam sehat.
Salam sehat selalu.
Saya ke Mas Heri terlebih dahulu karena ada aturan baru juga yang diberlakukan terkait kebijakan untuk larangan mudik atau peniadaan mudik hari ini.
Mulai tanggal
April ya Mas, ada pengetatan persyaratan sebelum nanti kita berbicara mengenai mudik lokal.
Apa yang kemudian berbeda dengan aturan sebelumnya, Mas?
Ya, sebenarnya ini untuk adendum tentang peniadaan mudik tahun ini.
Dan semula adalah 6 sampai tanggal 17 Mei itu tetap berlaku, tetapi melihat perkembangan atau dinamika di masyarakat yang terjadi belakangan.
Maka Satgas memperketat.
Persyaratan untuk mobilitas ya para pelaku perjalanan dengan memperpendek masa berlaku screening PCR, swab antigen maupun GeNose.
Empat jam yang bisa dipergunakan sebagai syarat perjalanan.
Begitu Mbak Elvira.
Faktanya seperti apa, Mas, melihat pergerakan masyarakat yang kita tahu faktanya sudah melakukan mudik lebih awal saat ini?
Berapa persen peningkatannya?
Sekarang kita melihat tanda-tanda bahwa masyarakat memilih mudik lebih awal ya, mengambil liburan lebih cepat dan pergerakannya juga bisa diketahui meningkat.
Dan beberapa kasus sekarang juga sudah ditemuin seperti hari ini misalnya ada klaster mudik ya, yang mudik lebih awal di Pati ada 39 warga tertular.
Setelah menghadiri acara dari perantau yang di rumah menggelar syukuran.
Jadi memang ini adalah perkembangan-perkembangan yang cukup dinamis dan memang pada dasarnya sebenarnya peniadaan mudik ini adalah tujuan akhirnya adalah mengurangi mobilitas masyarakat di masa liburan yang pada empat pengalaman sebelumnya, liburan besar sebelumnya, itu selalu terjadi kenaikan. Jadi di dua liburan terakhir, Imlek dan Isra Mi'raj, kita bisa lihat masyarakat juga tidak terpancing untuk pergi. Tetapi kemarin kita juga melihat ketika libur Paskah, karena bertepatan dengan munggahan ya, kalau di sejumlah masyarakat di Indonesia dimanfaatkan juga untuk berkunjung atau berziarah ke makam orang tua di kampung halaman. Oke, saya ingin pastikan, jadi ini pengetatan persyaratan perjalanan hari ini hingga tanggal 6 Mei, mohon maaf, 5 Mei berarti ya, masih boleh melakukan perjalanan antar kota, antar provinsi, asal membawa persyaratan tes antigen dengan waktu tertentu atau tes GeNose begitu ya kalau misalnya kereta api. Begitu ya Mas ya? Belum ada penyekatan oleh pihak kepolisian dan sebagainya. Ya, belum. Jadi memang ini untuk memperketat aja intinya bahwa sebenarnya bepergian itu sekarang belum disarankan atau tidak disarankan karena tingkat penularan masih cukup tinggi. Kalau kita lihat positivity rate kita itu di atas 10%. Kita Indonesia kendati kasus aktifnya terus menurun belakangan, sebenarnya tengah berada di tengah badai karena negara-negara lain sedang menunjukkan peningkatan terutama di India, Ya. Turki, bahkan tetangga terdekat kita Papua Nugini peningkatannya sangat signifikan. Baik, saya ke Pak Trubus, ada perubahan kebijakan lagi melengkapi kebijakan yang sudah dikeluarkan sebelumnya oleh pemerintah, dalam hal ini oleh Satgas. Bagaimana Pak Trubus melihat tambahan kebijakan baru ini? Iya, menurut saya tambahan kebijakan baru ini malah menimbulkan kebingungan bagi masyarakat gitu loh. Karena apa? Karena informasi yang disampaikan kan baru saja. Dan penambahan ini menunjukkan inkonsistensi kebijakan dari pemerintah itu sendiri yang sejak awal sebenarnya harusnya lebih ketat ya kan. Tidak ada istilahnya itu relaksasi-relaksasi atau kelonggaran-kelonggaran. Karena itu kemudian karena melihat situasi penambahan

Ada itu menyebabkan beban masyarakat jadi tambah lagi gitu loh. Artinya apa? Kalau kemudian dulu itu tidak menggunakan tes yang sifatnya 24 jam itu tadi, nah sekarang ditambah tes harus 24 jam. Lah itu kan berarti masyarakat harus mengeluarkan ongkos lagi kalau mereka perjalanannya lebih dari 24 jam kan gitu. Jadi ini yang menurut saya juga harus dipertimbangkan karena apa? Karena di tengah situasi pandemi COVID ini kan masyarakat juga sudah banyak yang apa istilahnya terdampak lah ya, terdampak daripada apa namanya kondisi ekonomi lah, kondisi ekonomi ataupun istilahnya itu income. Nah ini persoalannya menurut saya, jadi harusnya ini diinformasikan lebih jauh gitu. Oke, baik. Jika dikatakan kemudian ini merespon fakta yang terjadi di lapangan.
Memiliki pilihan yang cukup banyak.
Sebenarnya dan pilihannya itu.
Tidak ada yang baik semuanya. Jadi.
Ada impact-nya tadi, ada beban masyarakat.
Misalnya. Tetapi memang.
Pada situasi sekarang.
Kita harus mengambil langkah-langkah.
Yang diperlukan dengan.
Perkembangan yang terjadi.
Jadi kebijakan pun memang.
Dalam satu tahun terakhir ini kalau.
Pak Trubus juga perhatikan itu.
Kebijakan yang trial dan adjustment ya, di adjust.
Sesuaikan sesuai perkembangannya.
Kemudian kita kembangkan.
Kita perbaiki. Jadi kalau masalah
Menurut saya sejauh ini koordinasinya.
Berlangsung sangat baik, terutama.
Antara kementerian dan lembaga.
Tadi juga diperlihatkan juga kan.
Ada berita bagaimana.
Menteri Dalam Negeri, Menteri Kesehatan, dan
Satgas itu bersama-sama mencari.
Dan menyerukan masyarakat.
Untuk tidak bepergian dalam situasi.
Kalau mengenai biaya yang bertambah.
Atau beban masyarakat yang bertambah.
Sebenarnya beban masyarakat untuk mudik.
Ini pasti akan bertambah.
Karena memang mereka memang.
Menyiapkan untuk itu.
Beban itu juga bisa dikurangi jika.
Masyarakat juga menyadari, oke lah.
Untuk tahun ini kita semua menahan diri dulu.
Kalaupun kita punya.
Sumber daya atau sumber daya.
Uang yang berlebih.
Dari hasil kerja setahun kita.
Sekarang bisa kirimkan juga.
Transfer, silaturahminya juga.
Bisa diganti dengan.
Silaturahmi secara digital.
Yang sudah kita punya pengalaman dalam.
Satu tahun terakhir ini. Jadi memang.
Pak Trubus, Mbak Amelia.
Juga ini memang agak banyak.
Banyak pilihan yang di.
Dihadapi oleh pemerintah, tetapi.
Saya rasa pemerintah harus mengambil.
Sebuah langkah-langkah antisipasi.
Agar penularan ini tidak.
Bertambah gitu. Karena 3 bulan.
Terakhir ini jumlah kasus aktif.
Kalau kita cek itu ada.
Sebuah perkembangan yang
Bagus dan tetapi tidak boleh.
Membuat kita puas sehingga.
Kita melonggarkan pergerakan manusia.
Apa yang terjadi di India?
Saya rasa itu adalah sebuah kaca.
Benggala besar buat kita.
Agar ini tidak terjadi.
Di tempat kita gitu. Ketika
Mereka merasa terlalu percaya diri.
Bisa mengendalikan COVID pada.
Bahkan Menteri Kesehatannya mengatakan.
Mengatakan terjadi herd immunity di India.
Itu masyarakat akan lepas.
Abai dan akhirnya mereka sekarang.
Menghadapi tsunami kasus yang
Luar biasa. Kasus hariannya 300 ribu.
Fasilitas kesehatan apa pun.
Sepertinya juga akan susah.
Menangani hal tersebut. Nah, kita
Tidak ingin itu terjadi di Indonesia.
Dan masyarakat mohon mengerti.
Pemerintah juga sumber dayanya.
Kita harus benar-benar sama-sama.
Berkorban untuk sementara.
Waktu sehingga kasus ini.
Benar-benar kita kendalikan.
Dan nanti ada arahan.
Selanjutnya dari pemerintah tentang apa.
Yang sebaiknya kita lakukan.
Berbicara mengenai trial,
Kita kemudian pada tahun ini.
Diperkenalkan dengan mudik lokal.
Yang diperbolehkan dalam satu.
Begitu ya, Mas Heri.
Apa yang membedakan dengan mudik biasanya? Ya, sebenarnya tidak ada aturan.
Khusus tentang mudik lokal gitu, karena sebenarnya pergerakan manusia dibatasi. Memang kemudian untuk membuat aturan itu efektif, itu dibuat aglomerasi.
Jadi penyekatan-penyekatan yang dilakukan. Kalau dalam SE sama peraturan Menteri Perhubungan itu ada 8 aglomerasi besar ya yang diatur di situ. Tetapi pemerintah daerah maupun kepolisian daerah kemudian
Mengembangkan hal itu. Seperti di Jawa Timur.
Itu dibagi dalam 7 rayon.
Blitar Raya, dan seterusnya.
Jadi mereka tidak bisa melakukan.
Pergerakan di antar aglomerasi itu.
Nah, mudik lokal yang dimaksud.
Tadi sebenarnya pergerakan.
Dalam skala terbatas.
Di kawasan tertentu misalnya Jabodetabek.
Itu masih diperkenankan.
Tetapi bukan dilepaskan sama sekali.
Sekarang juga masih berlangsung, Mbak.
Jadi itu yang kemudian menjadi patokan.
Bahwa mudik pun.
Sebenarnya kalau bisa dihindarkan.
Maupun regional maupun yang lain.
Itu juga tidak perlu dilakukan.
Pendapat Pak Trubus karena kita.
Yang baru hari ini mudik lokal.
Dalam satu wilayah aglomerasi.
Bagaimana kemudian kebijakan ini?
Menjadi salah satu upaya untuk mengobati.
Rindu masyarakat untuk tetap bisa mudik.
Di tengah larangan mudik dari pemerintah?
Usai jeda kami akan bahas.
Baik, kita masih berbicara mengenai
Mudik lokal di satu wilayah aglomerasi.
Saya ke Pak Trubus.
Melihat kebijakan seperti ini.
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Perhubungan.
Kira-kira ini kemudian menjadi.
Masyarakat tahun ini.
Sangat ingin mudik begitu.
Apakah kemudian ini bisa menjadi solusi kebijakan?
Ya, menurut saya sih belum, Mbak.
Kalau sampai menjadi solusi secara komprehensif ya.
Artinya ini hanya merupakan upaya.
Upaya dari pemerintah.
Supaya masyarakat itu istilahnya.
Itu bisa melakukan.
Mobilitas antar daerah saja.
Yang sifatnya misalnya.
Kalau Jabodetabek ya Jabodetabek.
Itu saja. Tetapi apakah itu kemudian akan
Saya kira tidak juga.
Kalau cuman apa namanya mereka itu.
Di tempat wisata karena masalahnya.
Ya, di satu sisi kita apa.
Melarang mudik kemudian.
Di dalam wilayah aglomerasi.
Tetapi juga di satu sisi ada.
Tempat tempat wisata juga dibuka.
Nah, di situlah kemudian.
Saya rasa ini akan menjadi masalah.
Di mana di wilayah aglomerasi itu banyak tempat-tempat wisata.
Yang nanti pada akhirnya akan membuka.
Kan ini persiapan.
Tempat-tempat wisata juga perlu di ini ya, perlu.
Artinya pemerintah perlu memastikan.
Bahwa tempat wisata itu nanti akan.
Mampu menampung atau mampu.
Melakukan penegakan protokol kesehatan.
Taruhlah misalnya kita ambil contoh.
Apakah Ragunan itu siap dengan
Lonjakan pengunjung nantinya.
Ini kan juga harus dipersiapkan oleh.
Pemerintah, termasuk misalnya Ancol.
Yang menjadi idola masyarakat.
Untuk berkumpul di situ. Nah,
Ini menurut saya juga harus menjadi
Catatan tersendiri di mana.
Mobilitas di wilayah aglomerasi.
Tetap tinggi. Nah, tetapnya tingginya.
Ini yang menyebabkan terjadi kerumunan.
Nah, kerumunan itu sendiri yang selama ini.
Nah, ini kan menurut saya juga harus.
Dijelaskan, harus juga dipahami.
Menurut saya sebenarnya.
Perjalanan di aglomerasi itu sekalian.
Aja diketatin nggak usah gitu.
Lebih baik dilarang aja.
Artinya secara total sama seperti.
Yang satu kecemburuan sosial daerah lain yang tidak.
Diterapkan aglomerasi. Yang kedua itu.
Sulitnya pengawasan di wilayah perbatasan.
Namanya penyekatan itu tidak banyak efektif.
Karena wilayah perbatasan ini kan.
Ya kalau jalan-jalan nasional atau.
Jalan tol itu mudah diawasi, tapi.
SDM apakah mungkin jalan-jalan.
Tikus atau jalan arteri juga akan.
Diawasi kan itu. Jadi masyarakat tetap.
Saja kalau misalnya orang.
Dari Bekasi mau ke Kerawang.
Itu kan jalannya banyak sekali.
Kalau jalan darat, kecuali kalau jalan udara.
Atau jalan laut jelas jelas itu bisa.
Dipantau dengan jelas ya.
Tapi kalau misalnya yang jalan darat.
Sulit, Mbak. Itu perbatasannya itu kan banyak sekali.
Jalan-jalan tikus untuk sampai ke.
Kerawang misalnya gitu atau.
Wilayah-wilayah lain Tangerang juga sama.
Gitu kan, Tangerang dengan wilayah perbatasan.
Ke Serang umpamanya juga itu banyak sekali.
Jalan yang bisa ditempuh.
Saya kira ini jadi sulit adalah di pengawasan.
Menurut saya yang ketiga persoalan.
Di partisipasi masyarakat atau.
Di sini diperlukan partisipasi masyarakat, Mbak.
Karena yang seperti dikatakan Mas Heri.
Tadi itu menurut saya.
Penting itu kesadaran masyarakat.
Karena intinya kan kembali ke masyarakat.
Untuk sadar ya bahwa.
Kita dalam situasi bahaya, kita tidak mau.
13 bulan kita berdarah-darah.
Melawan COVID, kemudian kita menjadi.
Seperti yang terbayang dijelaskan sama Mas Heri tentang.
Yang terjadi di India tadi.
Jadi ini juga menjadi.
Hal yang menurut saya juga menjadi.
Pertimbangan. Yang terakhir menurut saya.
Ini kepala daerah kepala daerah.
Yang ada di wilayah aglomerasi itu.
Itu harus membuat aturan seperti Bekasi.
Itu harus memastikan buat aturan yang detail itu.
Perjalanan di wilayah-wilayah kategori.
Aglomerasi gitu loh, atau wilayah.
Depok misalnya juga harus membuat aturan tersendiri.
Dianggap wilayah aglomerasi, tetapi.
Bagaimanapun juga mereka berbatasan dengan.
Wilayah-wilayah yang apa namanya di luar itu.
Misalnya kan harus juga.
Di kalau Kabupaten Bogor itu banyak sekali.
Karena berbatasan dengan
Sukabumi misalnya. Nah, ini kan juga harus juga.
Menurut saya secara.
Pengawasan praktek di lapangan.
Dengan keterbatasan daripada.
SDM, keterbatasan anggaran juga.
Pengawasan juga ini. Tapi di
Dki Jakarta sebenarnya.
Sudah ada yang.
Ingub baru misalnya kan instruksi.
Yang baru nomor.
32 kalau nggak salah yang baru itu bahwa.
Tiap RT itu yang merah.
Itu harus dilakukan jam malam salah satunya.
Nah ini kan juga salah satu.
Upaya sebenarnya, suatu upaya untuk.
Penyebaran COVID meskipun dibatasi sampai.
Jam 20 aktivitasnya dan masyarakat.
Bermobilitas antar RT RW juga.
Dibatasi secara ketat menurut.
Karena susahnya di Jakarta sendiri.
Itu ada sekitar 20.
RW yang kategori merah membara.
Nah, sementara ada berapa RT, ada dua.
500 RT itu. Nah, ini.
Pengawasannya agak sulit itu untuk Jakarta.
Saja dalam konteks di Jakarta. Bagaimana dengan
Wilayah-wilayah penyangga. Nah, ini.
Kan menjadi tantangan tersendiri. Saya rasa.
Ini hal yang menurut saya.
Aglomerasi ini malah menjadi.
Tantangan tersendiri di mana kemudian.
Beban beban pemerintah menjadi bertambah.
Kalau semuanya memang dilarang.
Dilarang aja semuanya gitu loh, Mbak. Jadi jelas.
Oke, Mas Heri sepakatkah dengan
Itu apakah ada kekhawatiran?
Banyak catatan tadi dari Pak Trubus. Yang pertama.
Mengenai kecemburuan wilayah-wilayah yang
Tidak diperbolehkan untuk melakukan mudik lokal.
Kemudian yang mungkin sangat sulit.
Adalah pengawasan di perbatasan.
Karena tahun lalu juga hal serupa.
Menjadi salah satu kendala utama.
Ya, saya ada yang setuju.
Ada juga yang enggak. Kalau.
Kita lihat sebenarnya.
Pak Trubus dalam.
Bulan atau 14 bulan terakhir ini.
Pembatasan sosial itu dilakukan.
Memang kita sebaiknya tidak.
Melihat sebuah regulasi itu secara
Terpisah, satu regulasi dengan.
Regulasi yang lain. Tetapi
Sebenarnya ada regulasi besar juga di sana.
Jadi memang dalam kebijakan.
Publik COVID ini memang.
Belum ada blueprintnya.
Semua negara juga memang.
Sedang belajar dan.
Menyesuaikan bagaimana sebaiknya.
Dan di Indonesia.
Salah satunya memang tidak.
Memperlakukan penguncian ya.
Penguncian wilayah atau penguncian negara ya.
Di lockdown kayak gitu seperti dilakukan.
Di Filipina maupun di India.
Atau di beberapa negara di Eropa.
Jadi memang kebijakan.
Besarnya pilihan pemerintah.
Saat ini adalah.
Pembatasan sosial berskala besar.
Nah, dari situ memang ada varian-varian.
Regulasinya tadi seperti.
Dikatakan oleh Pak Trubus gitu kan.
Ada di tingkat.
Pemerintah pusat, di pemerintah daerah.
Dan bagaimana sebenarnya.
Regulasi-regulasi yang ada di atas.
Dengan di pusat, kemudian juga.
Bagaimana pelaksanaan di lapangan.
Keraguan Pak Trubus bahwa.
Penyekatan penyekatan tadi tidak.
Efektif itu coba dijawab.
Oleh pihak Korlantas.
Atau Kepolisian Republik Indonesia.
Titik-titik checkpoint lebih dari.
Kayak gitu ya.
Tetapi kemudian yang harus kita ingat.
Dalam sebuah kebijakan ini.
Selain kemudian pelaksanaannya.
Di lapangan sebenarnya.
Tugas besar kita adalah bagaimana.
Agar mereka tidak perlu bepergian.
Pada masa yang dilarang.
Misalnya, atau pada masa yang.
Sekarang. Ini yang saya rasa.
Kan jauh lebih.
Bagus jika kita bisa mempersuasi.
Publik bahwa sebaiknya.
Tidak bepergian dulu saat ini.
Mengembalikan mereka atau.
Mencegat mereka di jalan.
Kemudian memaksa mereka untuk kembali.
Nah, bagaimana dengan
Wilayah aglomerasi lain yang dikatakan.
Kecemburuan dan lain-lain.
Ya, mudah-mudahan kita.
Ini sudah banyak menyesuaikan diri ya.
Mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Dan nyatanya tadi kayak di Jawa Timur.
Aglomerasinya awalnya cuma.
Diatur di Surabaya Raya.
Sama Malang Raya. Ternyata.
Kemudian dikembangkan secara lebih luas.
Biar yang tadi yang disebut muda.
Tidak terlalu pergerakannya.
Tidak terlalu besar.
Syukur-syukur mereka tidak perlu bergerak.
Gitu ya, kendati misalnya dari Jakarta.
Atau dari Tangerang punya saudara di
Bekasi, ya mereka tidak harus datang.
Ke Bekasi kayak gitu.
Mereka cukup pertemuan silaturahmi.
Kita gitu ya dalam satu tahun terakhir.
Kita lengah aja dalam 5 menit atau 10 menit.
Dengan makan bersama dan lain-lain.
Dan di mana di situ ada virus.
Maka itu akan sia-sia gitu.
Sia-sia yang kita lakukan.
Dalam skala besar apa yang sudah.
Kita lakukan terakhir.
Dalam satu tahun terakhir ini.
Mudah-mudahan on the track.
Kemudian bisa terus menekan kasus.
Sehingga kita tidak perlu mengalami.
Gelombang berikutnya. Ketika bulan
Januari dengan 176 ribu.
Kasus aktif, rumah sakit.
Merasakan bagaimana ibu saya kena COVID.
2 hari tidak bisa mendapatkan rumah sakit.
Kasus aktif. Sekarang kasus aktifnya 101.

Rumah sakit itu.
Okupansi rate-nya tempat.
Saya rasa itu cukup.
Aman ya, cukup konservatif.
Dalam mengantisipasi jika ada tambahan.
Kasus. Tetapi jangan sampai.
Juga terjadi lonjakan.
Kasus gitu. Syukur-syukur kita bisa.
Bisa menekan dalam titik terendah.
Sehingga ketika positivity rate-nya
Kayak gitu kita bisa menyebutkan.
COVID ini terkendali, nanti kita akan.
Review lagi kebijakan-kebijakan.
Yang ada, kemudian.
Bagaimana ekonomi juga bisa bergerak.
Kita juga tidak bisa memungkiri.
Kita tidak bisa mematikan ekonomi yang.
Yang bergerak juga karena masyarakat.
Juga perlu bepergian.
Dilakukan sehingga kita bisa.
Sama-sama nih mencapai tujuan.
Pengendalian, kalau kebijakan.
Presiden Jokowi antara rem dan
Gasnya itu harus seimbang.
Kapan harus digas, kapan harus.
Direm. Kapan harus direm?
Kapan harus digas, seperti itu.
Jangan sampai berhenti total begitu ya.
Mas. Bagaimana untuk wilayah-wilayah
Yang tidak masuk dalam 8 wilayah.
Yang memperbolehkan ataupun diperbolehkan.
Melakukan mudik lokal.
Dalam satu aglomerasi.
Ya, aglomerasinya di beberapa.
Daerah sudah melakukan itu.
Seperti di Jawa Timur saya rasa.
Sebuah contoh yang cukup baik.
Karena memang wilayahnya luas.
Lebih dari 34 kabupaten kota.
Dibatasi adalah beberapa kota besar aja.
Di sana kan pusatnya ada di Surabaya.
Sama di Malang, kemudian.
Di Madiun misalnya. Nah, sekarang dibagi.
Dalam 8 sektor yang mudah-mudahan.
Itu juga akan.
Mendorong masyarakat untuk.
Mengurungkan niat untuk bepergian.
Itu sih intinya. Di rumah saja dulu.
Deh sekarang sabar.
Oke, baik. Pak Trubus.
Ada komentar mengenai hal itu?
Ya, menurut saya ya memang.
Kita mengharapkan semuanya harap.
Yang kita tunggu-tunggu.
Adalah bagaimana supaya COVID ini.
Tidak terjadi ledakan. Artinya.
Apa selalu dalam konteks.
Liburan itu sudah menjadi.
Horor. Karena itu di bulan Idul Fitri.
Ini memang menurut saya.
Meskipun ada aglomerasi.
Tetap saja masyarakat dihimbau untuk.
Tidak bepergian, meskipun himbauan ini.
Juga nggak akan efektif.
Karena masalahnya kan masyarakat.
Juga kalau tidak ada ini kan masalah.
Nggak ada sanksinya, Mbak. Gitu. Jadi kalau nggak ada
Sanksi. Aturan itu kalau nggak ada sanksinya.
Abai gitu sebagian ya, meskipun ada.
Juga yang mematuhi karena memang.
Penularan COVID yang memang.
Variannya sekarang bermacam-macam, ada varian.
Yang B117 ada varian.
EEK dan macam macamnya yang.
Kemudian dibayang bayangi oleh.
Kondisi yang terjadi di negara lain seperti yang di.
Dijelaskan Mas Edi tadi di India. Nah, menurut
Saya juga ini menjadi hal penting juga.
Bagaimana pengawasan, Mas. Jadi.
Pengawasan selalu apa pun di aglomerasi.
Ini menjadi penting kalau bisa.
Memang seperti yang dilakukan.
DKI Jakarta misalnya.
Untuk wilayah kategori RT RT yang merah.
Mana misal satu RT ada lima rumah.
Yang terpapar COVID.
Itu terus langsung di
Diberlakukan pengetatan yang sangat sangat.
Tegas gitu. Dalam arti sampai.
Ada keluar aturan namanya.
Jam malam. Nah, saya rasa ini juga untuk
Dalam ini Depok, ini Bogor.
Maupun ini Bekasi.
Dan Tangerang, saya rasa Tangerang Raya.
Juga harus mengikuti cara cara itu.
Jadi supaya semuanya seragam.
Sama, sehingga dalam wilayah aglomerasi.
Ini memang harus ada.
Langkah langkah tegas, langkah langkah pengetatan.
Yang betul-betul optimal gitu loh, Mbak.
Karena kalau tidak.
Ya yang terjadi ya kita.
Akan berulang ulang dengan masalah.
Di mana kemudian penularan-penularan akan.
Terus berlangsung. Sementara satu sisi.
Kita dihadapkan bagaimana.
Kondisi ekonomi masyarakat kita.
Yang belakangan sudah mulai.
Kesulitan di dalam masalah.
Daya beli, kemudian konsumsi rumah tangga.
Maupun tabungan juga sudah pada.
Habis gitu sebagian masyarakat kita, masyarakat.
MPR lah menurut saya, masalah penghasilan.
Rendah kan sudah susah dengan.
Adanya aturan-aturan PSBB.
Sebenarnya PPKM Mikro ini bisa diberlakukan.
Ketat di dalam masa masa.
Lebaran ini menurut saya. Jadi diperketat.
Aja ini, jadi pengetatan yang dikeluarkan.
Belakangan ini sebenarnya kan.
Kalau lihat surat edaran.
Gugus tugas COVID itu sebenarnya sudah.
Sudah keras loh itu aturan itu. Cuman memang.
Kemudian karena ada.
Kemudian aturan ini kelihatan.
Kemudian mau ada kelonggaran kelonggaran.
Gitu ya. Ini yang kemudian.
Dipahami oleh publik di mana kemudian sebelum.
Tanggal 6 mereka berbondong-bondong.
Mudik gitu. Baik, baik.
Jadi nah ini yang kedua ada pemberlakuan.
ISKM juga bagus, Mbak. Ini ISKM ini.
Diberlakukan meskipun di
Jakarta yang tahun lalu itu tidak efektif.
Tetapi ini mudah-mudahan saya berharap efektif.
Karena apa? Karena di sini bisa.
Ditekan mobilitas masyarakat.
Dengan ISKM itu. Yang penting adalah.
Pengawasan selama pelaksanaan ISKM itu.
Berlangsung dan itu serempak.
Di wilayah aglomerasi ini.
Saya rasa di Jabodetabek lah itu harus.
Betul-betul dilakukan itu, Mbak. Menurut saya itu, Mbak. Baik.
Implementasi aturan juga harus secara optimal.
Kembali lagi, semua.
Segala regulasi jika kemudian.
Tidak diterapkan di lapangan.
Secara maksimal tidak ada gunanya.
Tapi di sisi lain kita harapkan.
Masyarakat lebih sadar bahwa saat ini.
Pandemi belum berakhir, sehingga tadi seperti
Himbauan yang disampaikan oleh Mas Heri banyak.
Catatan jika ingin mudik.
Saat ini ada banyak hal.
Yang harus dipertimbangkan begitu ya, Mas Heri.
Saya harus tutup diskusi kita malam hari.
Ini waktu kita terbatas, tapi Mas Heri.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Pak Trubus, terima kasih sudah berbagi perspektif.
Selamat malam, salam sehat selalu.
Indonesia Newscast masih akan kembali dengan beragam info.